Ya, saya tidak melakukan apa-apa ya. Mungkin ada yang melaporkan atau gimana.
Kalau pada dasarnya kritik mah boleh-boleh aja.
Saya kan selalu menjawab, kalau ngeritik boleh, kalau tidak sopan ya harus sopan, itu aja.
Bahwa sekolahnya melakukan sebuah tindakan kan di luar kewenangan saya.
Tapi ya baiknya sih cukup ditegur saja.